Hakim Konstitusi Suhartoyo menegur kuasa hukum KPU RI Hifzil Alim dalam sidang sengketa hasil pemilu Presiden 2024.
Hifdzil ditegur ketika menyampaikan puja-puji ke Ketua KPU RI Hasyim Asy'ari di hadapan Majelis Hakim Mahkamah Konstitusi.
Momen ini berawal ketika Hifzil menyampaikan pembelaan untuk KPU atas tudingan paslon 03.
Dalam pembelaannya, Hifdzil sempat memberikan pujian kepada Ketua KPU Hasyim Asy'ari.
Ketua MK Suhartoyo pun meminta Hifzil untuk tak memberikan pernyataan di luar materi tertulis yang dibacakan dalam sidang.